Paling bentar lagi lu suka sama gue.
Pokoknya, mulai hari ini kita harus cari view yang bagus.
Buat ngerjain tugas fotografi kita.
Dan lo harus nurut sama gue.
Lu tuh kenapa sih ngatur-ngatur mulu kerjaannya?
Kita emang satu tim, tapi bisa kali kerjain sendiri-sendiri aja.
Oke guys semuanya, aduh, thank you for coming nih.
Sekarang kalian bikin grup dua orang dua orang.
Dan tugas pertama kalian mengcapture momen alam di sekitar kalian.
Oke, Kang, oke. Oke, sip. Siap, siap.
Dan bagi yang nggak kedapetan pasangan,
Bakal dibantu sama
Senior-senior di sini.
Dan, lo ngapain ajak anak ini masuk ke klub fotografi?
Eh, gue tuh senior ya di sini.
Aduh, udah, jangan ribut ya, Vin ya.
Intinya Nadia, kamu dipasangin sama Vino.
Kak Alden sama Vino. Enggak, Kak. Aku nggak mau, Kak. Please.
Bentar dulu, bentar dulu.
Lo masuk klub fotografi, emangnya lo punya kamera?
Keluarin kamera lo.
Eh, asal lo tau ya, nenek gue bisa moto pakai gituan.
Eh, yang penting kan kamera.
Udah, jangan ribut ya. Intinya Nadia kamu dipasangin sama Vino, oke?
Kalian tunggu kalian. Kak, tunggu kak.
Kalden, tunggu Kalden.
Aku mau ngomong sebentar, Kak.
Mau ganti partner ya kak ya, boleh ya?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
Iya Kak, maka dari itu daripada aku sama senior yang itu tuh lebih baik aku sama kakak aja ya Kak ya, boleh ya sama Kak Alden.
Ya nggak bisa lah. Gue kan ketua klub di sini. Lagian juga masa partner gue junior gue sendiri.
Ih, kenapa juga gue harus satu tim sama si Vino?
Udah, gak usah belagu. Kayak pura-pura gak mau satu tim sama gue.
Gue yakin pasti lu mau kan satu tim sama gue?
Udah tenang aja. Nanti gue pinjemin kamera. Oke?
Ih, siapa juga.
Itu kan si Nadia cewek culun.
Mumpung dia lagi sendirian, gimana kalau kita kerjain?
Aduh, itu si Vino ngapain sih ngedeketin tuh cewek mulu?
Lo ngapain sih deketin gue mulu? Gengges tau.
Ya ampun, jadi cewek jual mahal banget sih.
Gue ke sini mau ngingetin kalau kita berdua itu punya tugas fotografi.
Itu sih lo nya aja yang ngarep.
Nih ya, kalau gue tahu gue bakalan satu tim sama lo, gue tuh nggak mau masuk tim.
Alasan lu tuh basi tau nggak?
Pokoknya, mulai hari ini kita harus cari view yang bagus buat ngerjain tugas fotografi kita.
Dan lo harus nurut sama gue.
Lo tuh kenapa sih ngatur-ngatur mulu kerjaannya?
Kita emang satu tim, tapi bisa kali kerjain sendiri-sendiri aja.
Megang-megang cari kesempatan aja lo.
Ya daripada lu nyium lantai kan gak bagus. Nyium gue lebih ganteng gitu.
Ih, dasar gatel.
Eh, tunggu, tunggu.
Kebetulan gue emang lagi gatel nih, garukin dong.
Hati-hati, Mpok. Ntar kepleset lagi.
Nah, ini tempatnya bagus nih.
lo buka dulu lensanya
ini belum nyala ya
Oke. Ini belum nyala ya? Cara nyalainnya gimana? Pencet yang ini ya? Ini ya?
Tahu sih. Nih, tombol.
Panji.
Apaan sih?
Kok kamu malah ninggalin aku sih?
Tega banget deh. Kalau ninggalin Gina emang gak apa-apa.
Lu tuh tau gak sih?
Cewek kelas 1 yang suka deket-deket sama Vino.
Itu tuh yang rambutnya diiket dua, terus penampilannya culun banget.
Banget tau gak sih sama dia.
Hah, lihat aja ya.
Sampai Vino jadian sama tuh cewek.
Kok jadi lo yang sewot sih?
Terserah dia dong.
Mana boleh kalah sama junior.
Lagian gue kan lebih oke daripada tuh cewek culun.
Soalnya otak lo kebanyakan dianggurin sih.
Ngapain lu sendirian?
Gue lagi pengen sendirian aja sih.
Gue balik duluan.
Oh, balik bareng gua aja ya, Van.
Nggak usah, nggak usah.
Lo sebenarnya kenapa sih?
Selalu aja menghindar dari gue.
Siapa sih yang ngindar dari lo?
Gue tuh dari tadi nyariin lo di sekolah.
dibaca ya van
abis telah menikah
Ngapain sih gue harus satu tim sama dia? Coba misalkan gue satu tim itu sama si Alda.
Nah, Nyak demen nih kalau libur begini, Nat.
Jalan sama lo. Alah, itu memang karena gak ada yang mau aja nemennya, cuma aja doang.
Coba nanya Kak Fanya. Mana mungkin dia mau ke tempat beginian.
Becek. Dia kan cantik. Pasti takut digodain sama orang-orang di sini.
Lagian ngapa sih? Pokoknya lebih sayang dia daripada Nadia.
Siapa yang bilang? Nyak sayang tau sama lo berdua. Nggak usah pakai ngiri-ngirian gitu, agak baik tau nggak?
Lucu banget ini.
Waduh, ada Gina tuh. Wah, bisa berapa ini gue?
Nyonya.
Mana sih?
Ini cakep banget Nya, kalau pakai beginian Nya. Ya, Nya kagak.

Nadia, lo kenapa, woi? Lo kenapa?
Ya, tunggunya ya.
Juga tapi lucu ya.
Aduh, gatel banget sih pala gue nih.
Gina ya? Teman sekolahnya Fanya kan?
Ya, lo tau sendiri lah. Banyak kan sibuk ngurusin ini, ngurusin itu.
Nya kagak sendiri kok, sama adiknya Fanya.
Mana tuh bocah ya?
Itu dia tuh Nadia.
Allah, ini anak.
Nyariin lo juga.
Tuh kenalin tuh Gina, temennya Vanya.
Oh, jadi lo itu adiknya Fanya?
Lihat deh, masa kakak adik kayak gini sih? Kayak langit dan bumi.
ya kan nama duit